Kalau aku nggak kasih tahu, Adi pasti bakal tambah curiga.
Ma, Mama nutupin apa dari aku?
Tadi tuh Riri jatuh di kamar mandi.
Sekarang Haris lagi mau bawa dia ke rumah sakit.
Rumah sakit mana?
Mama nggak tahu di rumah sakit yang mana.
Aku telepon Mas Haris deh.
Aduh, nggak diangkat lagi.
Mereka pasti ke rumah sakit terdekat, kan?
Andi gak boleh nyusul.
Nanti Riri ketahuan hamil.
Sebaiknya kamu menunggu di rumah aja.
Nanti Haris pasti kasih kabar.
mama khawatir kalau kamu menunggu di rumah
Kalau kamu melihat kondisi Riri.
Nanti jantung kamu kambuh.
Aku lebih khawatir kalau aku nggak lihat keadaan Riri.
Aku harus cegah Andi.
Jangan sampai dia menemui Riri dan menangkap basah bahwa Riri itu sebetulnya sudah hamil anaknya Haris.
Kamu yang kuat ya.
Demi bayi kita.
Kamu ada di mana?
Aku baru masuk ke ruang UGD, Ma.
Di Rumah Sakit Mulia.
Kamu harus cepat cepat bawa Riri pergi dari situ.
Andi lagi dalam perjalanan ke rumah sakit.
Kalau sampai dia ketemu kamu sama Riri di sana.
Bisa-bisa dia jadi tahu soal kehamilan Riri.
Kamu gak punya banyak waktu.
Tapi Riri sama sekali belum dapat penanganan dokter, Ma.
Gak mungkin aku ngebiarin itu.
Yang terpenting sekarang adalah keselamatan Riri dan juga bayi di kandungan dia, Ma.
Gak mungkin aku ngebiarin celaka.
Kok ditutup sih teleponnya?
Saya mau nanya, ada pasien yang bernama Riri nggak?
Tunggu sebentar, Pak, saya periksa dulu.
Oh, ada Pak, sekarang di ruangan UGD.
Oke, yaudah, terima kasih ya.
Andi mau ke UGD.
Aku harus cegah dia.
Gimana, Dok, keadaannya?
Hanya luka ringan saja.
Aku di mana?
Udah, kamu tenang dulu.
Kamu sekarang ada di rumah sakit.
Kamu tadi pingsan jatuh di kamar mandi, makanya aku bawa ke sini.
Kandungan aku gimana, dok?
Kandungan ibu baik-baik saja.
Pendarahan terjadi akibat benturan.
Tapi janinnya tidak apa-apa.
Tapi Riri perlu dirawat nggak, dok?
Nanti akan saya buatkan resep untuk menguatkan kandungan dan vitamin.
Tapi Bapak mulai hari ini supaya lebih menjaga istrinya.
Supaya tidak terjadi kejadian seperti ini.
Dokter menyangka Haris suamiku.
Kalau saja Riri benar-benar istri aku.
Aku akan menjaganya dengan penuh kasih sayang.
Dan gak akan aku biarkan dia terluka sedikit pun.
Mama kenapa bisa kayak gini sih?
Semoga Riri juga baik-baik aja.
Aku harus mencari cara untuk mengulur waktu.
Supaya Andi tidak bertemu dengan Riri di UGD.
Saya nggak tahu kenapa sakitnya.
Sekalian di UGD masih ada pasien yang bernama Riri kan?
Jangan sampai Andi lihat Riri di sini.
Pasien atas nama Bu Riri sudah pulang, Pak.
Baru aja keluar dari UGD lewat pintu samping.
Berarti Riri nggak apa-apa.
Ternyata Riri sudah keluar dari rumah sakit ini.
Aku gak perlu cemas lagi.
Andi mergokin dia.
Mama diantar sama suster aja ke UGD ya sekarang.
Udah diantar suster ya, Ma.
Kalau gini mama kan sakit.
Enggak, Mama udah gak apa-apa kok.
Udah nggak apa-apa sama sekali.
kenapa diantar sama suter
Mungkin tadi mama cuma karena stres aja mikirin Riri.
Ya udah kalau gitu bagus.
Yaudah kalau gitu aku mau kejar Riri dulu ya.
Siapa tahu dia masih di depan.
Sebaiknya aku juga susul dia.
Kayaknya itu taksi yang bawa Riri sama Mas Haris.
Nggak tahu, mah. Aku sampai sini udah nggak ada.
Kayaknya udah pergi deh.
Syukurlah Andi tidak ketemu sama Riri di sini.
Ya udah mah, kita pulang aja.
Kurang ajar, sombong banget tuh anak.
Apa sih, Pa?
Pulang-pulang kok marah-marah.
Andi bertingkah amat tuh anak.
Dia ngelamar kerja di perusahaan teman saya.
Apa yang akan dikatakan oleh orang-orang?
Arianto pengusaha besar, pengusaha hebat.
Anaknya kerja di perusahaan orang lain.
Papa tawarin kerjaan, dia tolak mentah-mentah.
Coba deh kamu mikir positif deh.
Kali aja Andi emang mau mandiri.
Mau bisa mendapatkan pekerjaan tanpa bantuan mertuanya.
Kalau dia kerja di perusahaan orang lain.
Pasti gajinya kecil.
Dan lagi pula tidak mungkin dia bisa menafkahi keluarga.
Sekarang gini deh.
Kita berdoa aja yang terbaik buat mereka.
Biar gimana kan kita orang tuanya mereka.
Makan tuh gengsi, makan tuh kesombongan dia.
Nanti dia akan datang ke papa dan ngemis-ngemis.
Pak, aku mau.
Kerja, Pak.
Ari, ingat ya.
Kamu gak boleh terlalu banyak gerak.
Kamu harus banyak istirahat.
Kamu udah bantuin aku dan anakku.
Ri, ini kan anak aku juga.
Jadi udah kewajiban aku untuk menjaganya juga.
Tapi sekarang kamu udah jadi suami Tanti.
Kamu gak apa-apa?
Kamu gak apa-apa beneran?
Aku gak apa-apa, aku cuma kepleset doang kok.
Ya ampun.

Sampai jumpa.